Bisa bantu kamu lagi mencari bening.
Gak usah, Pak. Saya udah banyak ngerepotin Bapak.
Satu-satunya cara supaya aku bisa deket lagi sama Naya.
Adalah dengan bantu Naya menemukan Bening.
Pak, kalau begitu saya permisi masuk dulu.
Kerjaan Meli masih numpuk, Pak.
Mas Vero masih aja ingin punya keturunan dari aku.
Pokoknya aku harus cari cara supaya perhatian Mas Vero teralihkan.
Dan dia gak bahas soal anak terus.
Semoga kita disegerakan punya keturunan.
Kalau aku jujur, Mas Vero pasti kecewa.
Apalagi dia benar-benar ngarapin banget aku punya anak.
Aku gak mau kalau Mas Vero sampai kecewa.
Apalagi ceraiin aku.
Pokoknya kamu gak boleh capek-capek sama sekali ya.
Di hotel ada penampilan dari anak-anak panti.
Bagus loh penampilan mereka.
Dan kayaknya semua tamu tuh.
Kagum sama mereka.
Ada salah satu anak panti.
Itu anak perempuan.
Anak yang pernah aku ceritain sama kamu.
Yang pernah ketemu aku.
Waktu aku pulang dari makamnya mama.
Terus emangnya kenapa sayang?
Aku kasihan sama anak itu.
Dari tadi aku kepikiran terus sama anak itu.
Kamu itu gak usah khawatir.
Dan pikirin anak itu.
Kan ada orang panti yang ngurusin.
Aku ke panti aja ya sekarang.
aku mau jemputnya
Jenguk anak itu.
Anak itu tinggal di panti tantenya Mbak Meli loh.
Hari ini tuh aku lagi capek banget.
Kamu sendiri juga yang bilang sama aku.
Kalau aku harus banyak-banyak istirahat.
Lain kali aja ya aku temenin kamu, Mas.
Ya udah, lebih baik memang kamu di rumah.
Pergi sekarang ya.
Nah, hati-hati ya.
Gak usah, Pak.
Tapi ini udah malam, Nay.
Perempuan pulang malam-malam sendirian lagi.
Nggak perlu, Pak.
Takut ada yang lihat.
Kamu tenang aja ya.
Mereka gak akan mikir apa-apa kok.
Saya antar ya.
Saya tahu Bapak atasan saya.
Tapi saya nggak bisa terus-terusan menerima kebaikan Bapak.
Bapak nggak pernah nganterin karyawan lain.
Tapi Bapak nganterin.
Saya.
saya ntar ya
Saya seharusnya diperlakukan sama seperti karyawan lainnya.
Saya bisa bantu kamu lagi mencari Bening.
Nggak usah, Pak.
Saya udah banyak ngerepotin Bapak.
Satu-satunya cara supaya aku bisa deket lagi sama Naya.
Adalah dengan bantu Naya menemukan Bening.
Begitu saya permisi masuk dulu.
Mending ibu masuk dulu, nak.
Iya, Om kenapa pengen ketemu sama aku?
Bening, Om itu khawatir banget sama kamu.
Jadi Om sengaja datang ke sini.
Mau ngeliat keadaan kamu.
Udah sehat kan?
Iya, Om, aku gak apa-apa kok, aku udah sehat.
Iya, Om percaya kamu udah sehat.
Om ada hadiah buat kamu.
Ada kotak pensil.
Gak usah, Om.
Yang ada aku repotin Om.
Justru kalau kamu gak nerima pemberian Om.
Kamu terima ya.
Kamu gak suka ya?
Bukan maksud gitu, Om.
Aku suka hadiah dari Om.
Ya udah kalau gitu kamu terima.
Karena di sini juga ada hadiah buat teman-teman kamu di sini.
Kamu terima ya.
Om baik banget.
Om kok bisa tahu?
Aku sama temen.
Teman.
Pengen banget sekolah.
Om tahu dari Tante Meli sama Nenek Ajeng.
Kalau kamu mau disekolahin.
Sama teman teman kamu di panti ini.
Iya, Nenek Ajeng memang.
Baik banget dan aku beruntung banget.
Bisa ketemu sama orang-orang yang
Baik dan sayang sama aku.
Anak om pasti seneng.
Belum punya anak.
Aku beneran gak tahu.
Om itu dari dulu udah pengen banget.
Punya anak yang lucu.
Baik, cantik, gemesin kayak kamu.
Mungkin Om belum dipercaya sama Tuhan.
Makanya belum dikasih.
Aku akan doain Om.
Untuk segera punya anak.
Makasih ya sayang, kamu tuh baik banget.
Di panti ini sebagai anak om.
Serius, Om boleh anggap kamu sebagai anak Om?
Sampai sekarang belum ada lagi info tentang Bening.
Padahal pamflet sudah disebar.
Halo, selamat malam Pak Raka.
Sudah ada progres pencarian Bening?
Maaf Pak, saya belum bisa memberikan.